Seorang polisi wanita berinisial NOS ditangkap Polda Jatim saat tiba di Bandara Juanda, Surabaya sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat, Minggu 26 Mei 2019 kemarin.
Polisi wanita ini ditangkap rekannya sendiri lantaran diduga kuat terpapar paham radikalisme.
Polda Jatim Senin siang menyatakan Polwan ini anggota Polda Maluku Utara berpangkat Bribda.
Ia berangkat melalui maskapai penerbangan Lion Air sekitar pukul 9 waktu Indonesia Tengah.
Sesampainya di Bandara Juanda, ternyata ia diketahui menggunakan nama samaran Arvila M. Said.
Saat dimintai keterangan oleh petugas, tujuannya ke kota Surabaya hanya untuk berbelanja.
Polwan NOS juga mengaku memiliki kerabat yang tinggal di kawasan Sidoarjo.
Tetapi ternyata nama yang satu ini adalah nama alias atau nama palsu yang digunakan.
Yang sebenarnya adalah nama pertama itu.
Jadi yang kita amankan ini satu orang polwan atas permintaan Polda Maluku Utara yang menggunakan nama identitas palsu itu.
Jadi dua nama itu bukan dua orang, ternyata cuma satu orang.
Nah, kita amankan dan kemudian nanti jam 12 lewat 15 anggota.
Polda Maluku Utara akan ke sini dan menjemput yang bersangkutan.
Jadi mohon maaf ya rekan-rekannya, bukannya dua orang tetapi satu orang.
Apakah benar terkait radikalisme? Iya.
Nanti akan dilakukan pemeriksaan oleh Polda Maluku Utara.
Wewenangnya Polda Maluku Utara itu. Kita hanyalah mengamankan saja atas permintaan.
Karena sifatnya Polda sama Polda adalah koordinatif ya.
Dari satu polda ke polda lain.
Jadi kita melakukan koordinasi itu dalam rangka kita melakukan tugas-tugas kepolisian.
Salah satunya adalah mengamankan.
Seseorang yang dimintakan oleh Polda lain.